Kamu bisa membebaskan diri dari Arumdalu.
Sudah, nanti saja aku ceritakan.
Yang terpenting sekarang, kita harus cari tempat aman.
Aku tidak kuat lagi.
Aku tidak memiliki tenaga.
Kita harus segera keluar dari hutan ini.
Jika kita sampai di perkampungan itu, kita pasti akan selamat.
Bagaimana jika ayahanda yang mengantarkan Ibunda Subanglarang pulang ke istana Pajajaran?
Agar ayahanda yang menjelaskan kepada semuanya.
Karena jika ayahanda yang menjelaskan kepada semuanya.
Mereka pasti akan percaya kepada ayah.
Ayahanda akan melakukannya.
Sudah menjadi kewajiban ayahanda.
Untuk memastikan keselamatan ibundamu.
Sampai ke istana Pajajaran.
Alhamdulillah, aku sangat lega.
Tapi aku tidak bisa ikut mengantarkan ibunda pulang.
Ke Istana Pajajaran.
Karena ada urusan yang harus kuselesaikan terlebih dahulu.
Kalau begitu aku mohon pamit.
Waalaikumsalam. Sampurasun. Rampes.

Terima kasih. Kau sudah menolong kami.

Semoga ramuan penenangku.
Tenang dan nyaman.
Beristirahat dengan baik.
Bahaya kalau sampai.
Syekh Guru mengenali putraku yang menyerangnya.
Aku harus membungkamnya.
Supaya tidak berkata apa-apa lagi.
Terpaksa aku harus membungkammu.
Demi menyelamatkan putraku.
Apakah kalian berdua
Yang menemukan Syekh Guru.
Kami berdua yang menemukannya.
Di mana kalian menemukan?
kami menemukan tubuh sheikh nujati bergeletak
sedang tidak sadar
Menemukan tubuh Senujati bergeletak, sedang tidak sadarkan diri.
Di pinggiran hutan. Kami lantas membawa tubuh Syekh Guru kembali ke istana.
Apakah kalian melihat?
Atau jejak Rai Rara Santang di tempat itu.
Kami tidak melihatnya, Gusti.
Baiklah, terima kasih atas informasinya.
Kalau begitu, kami berdua mohon permisi.
Rai Rara Santang, apa yang terjadi denganmu?
Di mana dirimu kini berada, Rai?
Aku sangat mencemaskanmu.
Aku harus segera menyusul Rara Santang.
Aku mohon jangan meninggalkan istana.
Karena saat ini Raden adalah pemangku Raja Istana.
Aku sangat mencemaskan adikku.
Raden, satu hal yang perlu kau ketahui.
Aku pun sangat mencemaskan Nimas Rara Santang.
Tapi aku mohon kau jangan meninggalkan istana.
Mungkin ada lebih baiknya jika kau menyebar prajurit.
Dan juga telik sandi untuk mencari Nimas Rara Santang.
Baiklah, aku ikut dengan perkataanmu.
Terima kasih, Raden.
Dan aku pun berjanji.
Aku pasti akan membantu para prajurit.
Untuk menemukan Nimas Rara Santang.
Kau berhati mulia.
Kau selalu ingin membantu kesulitan keluarga Pajajaran.
Kurang.

Baik, Nyai.
Nyai.
Celaka.
Melakukan sesuatu. Aku tidak menyangka kau sejat itu, Rai. Diam kau. Cepat serahkan belati itu.
Kenapa? Kenapa Gusti mau membunuh?
Apa yang terjadi?
Mengapa kamu bisa membebaskan diri dari Arumdalu?
Nanti saja aku ceritakan.
Yang terpenting sekarang.
Kita harus cari tempat aman.
Kita mau ke mana lagi?
Aku tidak kuat lagi.
Aku tidak memiliki tenaga.
Kita harus segera keluar dari hutan ini.
Jika kita sampai di perkampungan itu.
Kita pasti akan selamat.
Luka dalamku sudah sembuh.
Tetapi aku tidak memiliki tenaga.
Tenagaku belum pulih.
Kau pasti bisa.
Mau ke mana kalian?
Nyai Arumdalu meminta.
Untuk menangkap kalian.
Hidup atau mati.
Astagfirullahaladzim.
Aku